Dengan kondisi fisik yang prima, keduanya rutin mengonsumsi madu dan kurma setiap pagi.
Terus ada organiknya juga gitu sih.
Dan ini adalah janji yang sempurna dari Yesus Anak Allah sendiri.
Standar dan praktik yang memegang teguh kode etik jurnalistik.
Sebab semua kita tidak tahu kapan sebenarnya hari Maranatha itu akan tiba.
Bahwa bila dia melakukan hal itu.
Radio Advent Suara Pengharapan. Juga.
Said Iqbal, Presiden KSPI, mengatakan pemotongan upah akan memukul daya beli masyarakat, terutama buruh.
Tentunya adanya pengaruh dari kekuatan kekuatan politik. Ya.
Ya, kenaikan UMP pada tahun 2003 ini disesuaikan dengan inflasi setiap daerah.
Sebelum kita melanjutkan diskusi kita, tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Injil Lukas 2 ayat 25 sampai dengan 31.

Kalau Pak Andika Perkasa sebenarnya sudah membuat belum ya roadmap poros maritim dunia?
Mulai dari tempat ibadah hingga rumah.
Benar sekali seperti yang Pak Niko tadi katakan, kita harus selalu menempatkan Yesus dalam bahtera rumah tangga kita masing-masing.
Jadi langsung saja nih Pak Khairul, penunjukan Pak Yudo ini menjadi calon Panglima TNI.
Bahkan tadi dikatakan menginjak kekuatan musuh berupa ular dan kalajengking. Kalajengking.
Demikian pula dengan keadaan seluruh pendengar Radio Advent Suara Pengharapan di mana pun Anda berada pada hari ini.
Di mana orang yang takut akan Tuhan?
Ia mengaku keberatan jika ada pemotongan upah meskipun hanya 2%.
Padahal harusnya komodo itu jika didatangi manusia, seharusnya komodo ini menghindar.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan.
Yang melambangkan pengorbanan Yesus di kayu salib.
Demikianlah ruang komunikasi keluarga.
Atau tidak. Jadi itu pilihan.
Nah, untuk penerapannya untuk di Malaysia sendiri, jadi ini dibagi menjadi dua kategori.
Dapat membawa berkat bagi keluarga Anda di mana pun Anda berada.
Sebab Tuhan senantiasa akan menunjukkan.
Kita adalah di dalam surga.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Jadi bukan tiket, sekali lagi diluruskan, ini bukan tiket masuk tapi biaya konservasi.
Kalau baju putih lagi dicuci melengket warna kekuning-kuningan.
Sebab manusia lebih suka untuk berbuat jahat atau dengan kata lain.
Memiliki izin, memiliki kredibilitas dan standar kualitas yang sudah diatur oleh dinas pariwisata setempat.
Ini sebagai guru di sekolah.
Destinasi Batu Cermin dan sebagainya.
Kurang tahu juga apa persoalannya itu sehingga kenapa tidak dipasangi meteran.
Dan biaya konservasi ini adalah biaya yang kita bayarkan karena adanya nilai jasa ekosistem yang hilang dari setiap kunjungan.
Transmart adalah perusahaan seinduk di bawah naungan CT Corporation.
Untuk makanannya yang favorit ada yamin manis komplit, dimsum, dan roti coklat untuk makanan penutup.
Melalui telepon atau SMS di
Karena kita serasa sedang berkunjung ke rumah seseorang dan bukan seperti ke sebuah kafe.
Ingat, menerima bukan berarti membenarkan ya.
Tetap ada orang untuk datang ke sana.
Haruslah menjadi pelajaran bagi mereka.
Saat ini keduanya juga telah meminta bantuan kedutaan besar di Arab.
Terima kasih karena saat ini Anda masih terus mendengarkan siaran kami.
Tapi para buruh masih was-was menanti keputusan besaran yang akan ditetapkan oleh pemerintah.
Pada saat bulan haji bulan Juni di tahun 2022, saya insya Allah diperjalankan Allah sudah sampai di sana gitu.
Kenapa di sini air bersih untuk diminum itu harus beli, Pak?
Aku mau Yesus sertaku.
Oke. Kenapa mereka melakukan itu? Ya kan di
Di awal bulan September kekeringan itu sudah terjadi.
Saya kira PR berkelanjutan ini kalau soal kesejahteraan nggak akan ada apa namanya putusnya.
Boleh sekaligus dibacakan saat ini.
Disiapkan juga jawabannya oleh Pak Yudo.
Tidak ada jejak dan rekam digital dari kondisi Gunung Semeru.
Yang kita hadapi di lapangan.
Itu yang termasuk dalam DPK.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Setelah ini kita akan ke tempat lain yang punya suasana gak kalah asik dari tempat ini.
Itu New South Wales ya yang lebih besar.
Di mana dosa saudara sudah tebus.
Selamat mendengarkan dan semoga Tuhan memberkati.

Dan menyediakan tempat bagi murid-muridnya. Iya.
Untuk menjadi call sign dari TV Berita yang sudah kita rancang sejak awal.
Apa saja itu yang menjadi prioritas ke depan dan melanjutkan program berikutnya?
Maka waktu yang ditempuh bisa lebih lama.
Akan serta janji.
Jadi sebenarnya keselamatan itu sudah.
Para pendengar Radio Suara Pengharapan.